Bukan, bukan, bukan. Aku Kamila. Aku ini bidadari dari kayangan.
Anggap aja gue percaya sama lu ya, kalau lu tuh adalah bidadari dari kayangan.
Nah sekarang lu ngapain di sini?
Jadi aku itu ditugasin sama bunda aku buat cariin kamu pacar.
Ngapain muka lu kusut? Lu lagi ada masalah lu?
Gue bilangin, kagak ada masalah tanpa solusi.
Ya, tapi yang kali ini gak ada solusinya.
Emang masalah lu apaan sih?
Kamil ke mana yuk?
Kamil nggak bakalan tinggal di mari lagi, Nyak.
Lah, emang apa?
Berantem lu ya. Kalau dia nggak tinggal di sini, pamitan dulu dong sama Nya.
Lah pan dia belum.
Ya udah, lo gimana tidur di
Boleh tidur di tempat kamu?
Iya, tidur di tempat gua. Lu kan temen gua juga.
Bentar, gue main sepeda dulu. Abis itu kita balik.
Minum ya. Udah, Mil. Lu betah-betahin aja pokoknya lu tinggal di sini. Ampe lu bosen. Tidur ah. Bukan.
Udah jadi temen gue juga.
Diambilin minum mah tidur bocah.
Nah, ini kan kesempatan gua buat ngebuktiin kalau si Kamil ini cewek.
Dan dia seorang bidadari.
Dari artikel yang gue baca,
Lihatlah seorang bidadari antara dua pahamu.
Mu, berarti gua, paha gua.
Sekali lagi dah.
Nah, tuh Aryo udah datang.
Lu kerja di sini?
Kamu masih marah sama aku?
Aryo, makasih ya lo udah bawain Kamil buat gue.
Sekarang Kamil kerja sama gue dan gue ngerasa kebantu banget. Makasih ya, Yo.
Mil, mending kita makan yuk. Ini packingannya biar Aryo aja yang ngurus. Yuk.
Oh, jangan nih, kasihan Aryo. Udah,
Si Aryo nggak diajakin makan bareng? Kan kasihan dia kerja sendirian.
Nih ya, kamu dengar. Orang kayak Aryo itu nggak pantas makan sama kita.
Lagian itu kan juga udah jadi job desk-nya dia.
Tolong bikinin aku jus dong.
Tunggu ya, pas siang nggak buat kamu.
Tada, ini jusnya aku buat pakai hati aku loh.
Siapa?
Alamak kecap.
Apa? Si Ernita dikerjain si Kamil.
Iye, Pak Amil sendiri yang cerita sama gue.
Gue mesti cabut ya.
Lu tuh keterlaluan banget, Mil.
Lo ngerjain Ernita sampai dia celaka.
Kalau dia masuk rumah sakit gimana? Hah?
Tapi aku ngelakuin semuanya demi kamu, yo.
Dia sama sekali gak anggap kamu, Yo.
Dia gak setia, aku benci sama dia, yo.
Nggak ada alasan apa pun untuk lu benci sama dia.
Lu tuh udah keterlaluan banget, Mil.
Kalau emang lu bidadari, lu tuh bidadari lupa diri.
Yang seenaknya ngerjain orang suka hati.
Yo, aku nggak sengaja nyakitin dia, yo.
Aku juga gak nyangka Ernita bakal separah ini sama kamu.
Tapi seenggak-enggaknya sekarang dia udah gak nyakitin kamu lagi kan?
Siapa pun yang nyakitin kamu bakal aku bales, yo.
Gue gak peduli.
Mendingan sekarang lu pergi sana ke negeri lu.
Gue khawatir bukan cuma Ernita aja yang bakal jadi korban lo.
Bukan, bukan, bukan. Aku Kamila.
Aku ini bidadari dari kayangan.
Anggap aja gue percaya sama lu ya.
Kalau lu tuh adalah bidadari dari kayangan.
Nah, sekarang lu ngapain di sini?
Jadi aku itu ditugasin sama bunda aku.
Karena aku bisa baca pikiran kamu.
Aku juga tahu kamu itu udah jomblo 3 tahun.
Jadi dia cewek yang disukain sama Aryo.
Sekarang misiku adalah bikin mereka jadian. Tak mudah.
Gue gak suka aja kalau lu nyakitin orang lain. Kita jalani.
Ernita sih nggak salah.
Guanya aja yang gak tahu diri.
Aku ini emang bidadari yang lupa diri.
Aku lupa untuk cariin kamu pacar.
Udah, lupain aja ya.
Lagian lu bener kok.
Ernita tuh bukan cewek yang baik buat gue.
Ku tak mau kehilangan.
Ternyata cuma hayalan gue.
Berat bersamamu. Jen, tolongin apa itu Jen, si Aryo.
Dari tadi di kamar mulu.
Wah, ini bagaimana masa dia laki doain laki itu begitu?
Tenang, Nyak, biar Jen yang ngatasin.